Si Robi itu pekerjaannya padat.
Kadang-kadang gak ketampung.
Sampai dia lembur.
Ya udah, Mak gak usah berharap terlalu banyak sama si Rumana deh.
Roh, emak nih paling sreg sama si Rumana itu jadi istrinya si Robi.
Jadi mak pengen mereka setiap hari berantem.
Gara-gara punya sepasang mertua yang gak suka sama Robi.
Mertuanya lah dibahas lagi, dibahas lagi.
Sampai kapan juga gak bakal.
Mau laporin sekarang?
Gua kok dibawa-bawa, Lam?
Gue gak masuk urusan ini gue.
Ente jangan nyari-nyari aneh dong, Pul.
Ngapain sih pakai nuntut Haji Sulam segala?
Baik, dengerin ya.
Abang kagak terima lu dituduh ngambil dompetnya Bu Haja Rodiah.
Semuanya udah terang benderang.
Yang kusut-kusut jauh-jauh sana.
Ah.
Biar masalahnya cepat selesai.
Makan bubur dulu ya.
Di dalam ada tikar kawat, no?
Eh, tuh bang.
Kalau belum ada bukti jangan asal nyablak.
Kan malu, Bang, kita sama Haji Sulam.
Ih, untung aja tuh si Joni masih ada di sekolah.
Dia kagak tahu kita berantem di mari.
Soalnya kan.
Abang dipanas-panasin mulu tuh sama Haji Muhyiddin.
Masih Mali juga.
Niatan gue baik.
Gua mau bela lu.
Ayah tuh ada masalah apa sih ya, Pak Haji?
Pakai perlu diperhatiin, prihatin gitu.
Kan biasa-biasa aja, Pak Haji.
Lain kali jangan manas-manasin air terus.
Ayo dipanas-panasin juga.
Nah sekarang bini aye dipanas-panasin lagi.
Gua kagak tega kalau ngeliat orang lemah menjadi sasaran fitnah.
Makanya gua belain.
Tapi kalau bantuannya salah sasaran.
Lu ngajarin gua lagi lu.
Bukan ngajarin, Pak Haji.
Cuma ngasih tahu kalau apa yang dilakukan Pak Haji ini kagak benar.
Jalan lu ya. Somprek bener. Badar. Masa gue yang disuruh ngerayu si Mahmud?

Cepet.
Main tabrak-tabrak aja lo.

Taruh di mana? Di
Maaf bang, kita berdua.
ternyata adalah liluy
Mendingan ayah mukulin sendiri aja deh.
Daripada abang mukulin aye.
Mending ayo mukul diri sendiri ya, Bang.
Nih lihat dong.
Berapa celengan lagi ya?
Mak bisa pergi umroh.
Satu celengan penuh.
4 juta, Mak.
Yang udah penuh berapa, Mak?
Dua tiga celengan lagi dah.
Mak bisa pergi umroh.
Berarti insya Allah nih.
Sama si Rumane sekalian ya.
Si Robi itu pekerjaannya padat.
Kadang-kadang gak ketampung.
Sampai dia lembur.
Ya udah, Mak, gak usah berharap terlalu banyak.
Sama si Rumana deh.
Emak nih paling sreg.
Sama si Rumana itu jadi istrinya si Robi.
Jadi mak pengen mereka setiap hari berantem.
Gara-gara punya sepasang mertua.
Mertuanya lah dibahas lagi.
Sampai kapan juga gak bakal beres deh.
Kalau dibahas mulu mah.
Bentar, Mak ya.
Ada apa sih, Bang?
Sampai bawa roh kemari.
Semestinya lu jangan terus-terusan dah.
Emak tuh udah semakin tua.
Makin tambah umurnya.
Dia butuh semangat.
Biar dia tetap sehat.
Kalau emak sakit.
Mikirin hal yang belum jelas hasilnya.
Ya kagak mau dong, Bang.
Lu bener bener rubah dah sikap lu.
Jangan bikin emak.
Harapan mak nanti gak kesampean.
Nanti mak malah tambah sakit hati.
Gue paham soal itu.
Kagak.
Sekalian ada urusan di dekat sini.
Masuk dulu yuk.
Gak enak kalau di sini ngobrolnya.
Mungkin lain waktu aja ya.
Rere mampir ke sini lagi, Mpok.
Rob, aku pulang dulu ya.
Makasih ya, Rey ya.
Hati-hati nyetirnya.
Kok gitu sih?
Mak tuh kudu ramah sama si Rere.
Rere itu kan temannya Robi juga.
Kayaknya mah gak suka banget.
Ya kalau Rere datang.
Gue gak ada masalah.
Dia datang ke sini juga gak apa-apa kok.
Tapi kan Rere orangnya baik, Mak.
Yang bilang dia nggak baik itu siapa?
Siapa dia yang baik kok anaknya.
Jangan terlalu kasih harapan.
Mesti ada batas.
Nih, jatuh cinta lagi nih sama si Robi.
Gimana sih? Pokoknya gue tetep.
Yang jadi mantu gue tuh.
Gak ada yang lain.
Sampai Jakarta.
Dipuja-puja begitu.
Sama Mang Ojo aja juga beda-beda tipis.
Maksudnya rambutnya Mang Ojo.
Jangan kegeeran deh, Mak.
Ya iyalah, Bang.
Rt deh.
Ayo berani jamanin.
Kan udah punya mpok Rodia.
Si Robi teh sekarang kembali tersenyum.
Sekarang dunia cerah ceria.
Emang kewajiban Abah.
Abah sebagai sesepuh di kampung ini.
Justru melindungi orang orang yang lemah.
Seperti istrinya si Ipul.
Makanya tadi Abah mati-matian ngembelain Saipul sama bininya.
Di depan si Sulam.
Abah gak suka si Sulam itu main nuduh-nuduh saja.
Justru dia harus menyelidiki.